Blitar, sebuah kabupaten kecil di selatan Jawa Timur yang memiliki daerah pesisir dengan total garis pantai sepanjang 64 km.
Yang terpanjang adalah Pantai Tambak Rejo dengan 10 km garis pantai.
Matahari masih muda di Desa Tambak Rejo Blitar.
Tetapi di rumah Suwondo, latihan karawitan sudah dimulai.
Suwondo lah yang melatih mereka bermain gamelan pemberian Pemkab Blitar atas jasa Suwondo menyelamatkan lingkungan pesisir.
Atau jika sedang senggang, bersama istrinya, kakek 65 tahun ini mempelajari buku-buku berbahasa Jawa.
Baginya, banyak pitutur bahasa Jawa yang mengajarkan mencintai alam dan menjaga bumi. Ora kena didelok kanggo supaya loyo. Sapunika gangguan tan ana
Selama lebih dari 19 tahun, Suwondolah yang mengubah wajah pantai di Blitar Selatan.
Awal tahun 2010, dia menggunakan uang pensiun dininya sebagai tukang kebun di sebuah sekolah dasar.
Untuk membiayai penanaman pohon-pohon penahan abrasi di Pantai Tambak Rejo.
Kerja kerasnya selama 19 tahun diganjar penghargaan lingkungan hidup Kalpataru dari pemerintah Jawa Timur pada tahun.

jika sekarang kawasan pantai di blitar selatan
jika sekarang kawasan pantai di blitar selatan
Jika sekarang kawasan pantai di Blitar Selatan sudah mulai hijau, rimbun, banyak pepohonan.
Tetapi tidak dengan 19 atau 20-an tahun yang lalu.
Pada saat itu pantai-pantainya gersang, gundul, nyaris tidak ada pepohonan.
Dan abrasi menjadi ancaman nyata bagi permukiman yang ada di sekitar pantai.
Nah, Mbah Wondo lah yang selama ini pertama kali.

Melakukan penanaman kembali di pesisir-pesisir pantai di kawasan Blitar Selatan.
Dan sekarang sudah ada
Km ya Mbah ya, yang sudah ditanam berbagai macam pepohonan di sekitar pesisir pantai.
Luar biasa, seorang kakek seperti ini yang seharusnya hidupnya sekarang mungkin sudah bisa lebih santai dan menikmati hidup.
Tetapi masih sendirian berjuang menanam pohon-pohonan di sekitar pesisir pantai.
Sehat terus ya, Mbah ya. Iya.
Sehat terus nggih.
Nggih.
Kawasan pesisir sepanjang 19 km yang ditanam Suwondo kini semakin asri.
Membentang dari Pantai Tambak Rejo, Gayasari, hingga Kresek Blitar.
Melewati berbagai desa dengan menanam puluhan ribu bibit yang sebagian adalah hasil cangkokannya sendiri.
Dia menanam berbagai jenis pohon.
Dan berbagai tanaman produktif seperti kelapa, nangka, jambu merah, sukun, serta jengkol.
Tahun 2014 setelah pesisir pantai Tambak Rejo tempat dia tinggal sudah asri, Suwondo merambah ke pantai lainnya.
Sebanyak 300 bibit pohon cemara hasil cangkokan ditanamnya di sepanjang bibir pantai.
Dia mengaku semuanya dibiayainya sendiri.
Sebagian di antaranya dengan meminjam ke bank.
Pemerintah baru memberi bantuan bibit dan modal beberapa tahun terakhir ini saja.
Saya, Pak, pertama kali itu mengambil uang 20 juta.
Terus akhirnya istri saya tidak saya beritahu.
Jadi saya simpan di bayang itu.
Orangnya itu tidak tahu.
Akhirnya uang itu kan saya buat sedikit sedikit itu.
Tidak saya taruh di bank lagi, enggak.
Terus ada tingkatan gaji dinaikkan.
Loh, kok tambah yo?
Akhirnya kalau saya ini gaji saya tambah ini minjam lagi bisa, Bu.
Oh, bisa Pak Mondo mendapat 12 juta.
Terus nanti ya seperti itu.
Saya bisa, Bu, menambah, bisa berapa ini dapatnya hanya 3 juta langsung.
Setelah itu selesai pinjaman.
Saya mengambil lagi.
Suwondo tidak pernah mengira upaya penghijauan yang dia mulai saat berumur 45 tahun akan menampakkan hasil seperti sekarang.
Apalagi awalnya sangat berat.
Melakukan sesuatu yang dianggapnya sangat penting.
Tetapi justru tidak dianggap penting oleh orang lain.
Cibiran menjadi makanan sehari-hari bagi Suwondo waktu itu.
Hingga simpati itu muncul dari sebelah rumah.
Tetangganya mulai mengerti upaya penghijauan yang dilakukan Suwondo.
Satu di antaranya Makrus.
Dia yang awalnya ikut membantu menanam.
Karena percaya apa yang dilakukan Suwondo. Sempat kering.
Adalah upaya menyelamatkan anak cucu.
Yang jelas dia bergerak, saya entah hati saya tersentuh itu mengikuti jejaknya.
Apa yang buat Bapak tersentuh? Saya.
Rencana itu mengingat tanah-tanah yang terutama di pinggiran itu kan sudah gundul.
Cuaca panas dan bisa gimana ya, kalau wisatawan itu melihat di pantai itu.
Agaknya kan gersang itu.
Saya itu gimana ya, menangis sebenarnya.
Kenapa? Semua tanah udah gundul.
Akhirnya menghambat perjalanan sumber-sumber air itu.
tapi lalu denktar ya gue
Aku.
Bapak yang pakai.
rayo tanah mungkin buck
Seperti halnya kabupaten di selatan Jawa Timur, Blitar memiliki geografis yang unik.
Bentang alamnya perpaduan antara pegunungan, sungai, dan kawasan pesisir pantai yang merupakan bagian dari arus Samudra Hindia.
Ada empat kecamatan di wilayah selatan yang berjejer membentuk garis pantai sepanjang 64 km.
Data Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Blitar menunjukkan hingga 2018 ada 37 km kawasan pesisir pantai yang dalam kondisi kritis.
Untuk di Blitar, khususnya di Blitar Selatan, ini kondisi pantai ini memang rata-rata pada kondisi kritis.
Karena semestinya bahwa di pesisir pantai ini adalah hutan lindung.
Tapi kenyataannya bahwa banyak di pantai-pantai kita.
Ini yang sudah berganti menjadi tanaman semusim.
Ini menjadi suatu problem bagi kita semua untuk mengembalikan kondisi pantai.
Ini menjadi pantai yang kembali lestari.
Kesulitan yang harus dihadapi oleh Mbah Wondo dan teman-temannya dalam melakukan penanaman.
Adalah
Urusan dengan para penduduk sekitar dan juga para penanam yang menanam tebu-tebu di sekitar area pesisir.
Tebu-tebu tersebut ini sebenarnya tidak boleh untuk ditanam mendekati sekitar 100 atau 200 meter dari bibir pantai.
Tapi kenyataannya di desa Tambakrejo ini hampir seluruhnya pada saat itu ditanami tebu-tebu.
Dan bahkan sampai sekarang masih juga ditanami oleh tebu-tebu.
Yang merupakan tanaman semusim yang sebenarnya tidak boleh untuk ditanam di sekitar pesisir. Dari 30.
7 km pesisir yang kritis, 60% di antaranya ditanami tebu.
Sisanya ditanami jagung atau tidak ada pepohonan sama sekali.
Faktor ekonomi menjadi alasan.
Warga lebih suka menanam tebu hingga ke pesisir karena harganya tinggi.
Apalagi ada pabrik gula di Kota Blitar yang selalu membeli tebu warga desa.
Siang itu di rumah Suwondo, dua tetangganya tengah mencampur pupuk organik seperti kompos, pupuk kandang, dan pupuk hijau.
Menurut Suwondo, semua pupuk ini buatan sendiri.
Pupuk ini akan dipakai untuk penanaman esok hari.
Oleh Suwondo, pupuk ini dituangkan dalam plastik untuk media tanam bibit cemara udang.
Cemara udang adalah pohon yang sudah ditanam Suwondo.
Selama 19 tahun.
Cemara udang disebut sebagai dinding hijau pemecah ombak.
Mampu tumbuh setinggi 45 meter.
Pohon ini dikenal tahan pada air garam dan mampu tumbuh di bebatuan karang.
Akarnya juga mencengkram kuat sehingga tahan dari ombak serta melindungi dari angin kencang.
Yang saya tanami selain Pasetran Gondomayit itu
Pelabuhan yang sekarang untuk wisata itu.
Terus lagi ke barat, Pantai Sumur Gumuling, Pantai Peden Cilik.
Akhirnya semua total itu 4 kilo.
Kilo, terus ini 5 kilo itu yang 1 kilo 330 meter ini masih saya buat lubang.
Untuk tanam ini musim hujan bulan 9-10 ini.
Itu untuk cadangan.
Keesokan harinya Suwondo dan sejumlah tetangga sudah bersiap.
Target penanaman hari itu adalah Pantai Banteng Mati.
Lokasinya 2 km memutari bukit.
Karena medan yang berat, hanya truk yang bisa melintas di sana.
Dahulu saat pertama memulai jalan menuju ke Pantai Banteng Mati,
Disusuri Suwondo dengan berjalan kaki dengan membawa berbagai alat dan bibit.
Jadi Pak Wondo itu tiap hari dengan para teman-temannya di Jawa Dipa itu memang seperti ini.
Naik turun gunung, mengelilingi bukit-bukit lah yang ada di kawasan ini untuk menanam. Iya.
ini kalau sudah musimnya pak ya
Kalau sudah musimnya Pak ya, kira-kira hampir tiap hari.
ini kalau sudah musimnya pak ya kira kira hampir tiap hari ya
iya tiap hari
Hari harus melalui medan dengan kondisi yang sangat-sangat berat seperti ini.
Lokasi yang dituju adalah sebuah lahan kosong seluas 3 hektar, kurang 100 meter dari bibir pantai.
Terdapat lebih dari 300 lubang yang sudah dibuat Suwondo.
Kelompokmu ndi?
disinilah bibit cemara udang akan ditemukan
Di sinilah bibit cemara udang akan ditanam.
Ditata kono ngen anu.
Meski sudah membawa mesin pompa, kondisi kemarau membuat sumber air terdekat kering.
Solusinya adalah menimba air dari sumber lain yang jaraknya cukup jauh.

ini apa ini pak
ini apa ini pak
cemara ini pak
Kenapa harus Cemara udah nggak
Yang lainnya, cocok untuk tahan api.
Pak.
Ini pohon apa aja, Pak?
Pohon nyamplung, pohon tapang, dan lainnya menyesuaikan, Pak.
Apa yang sudah ditanam pohon apa aja kira-kira?
Itu yang back utama Liriside itu, Pak.
Itu yang tahan hidup di tepi pantai.
Itu.
Secara nganu.
Termasuk kawannya ini cemara udang ini, tahan panas.
Monggo, silakan, silakan. Ini prosesnya kemudian kasih air nggak? Langsung
Iya, dikasih air.
Sudah berapa lubang kira-kira, Pak?
Ini sudah, ini kan untuk tanaman simbolis, nanti yang akan diteruskan.
Aslinya ada berapa? Ada berapa lubang di sini?
Wah, ini ribuan, Pak, sudah. Sudah.
Kalau yang ada di tempat ini, di mana Banteng Mati ini?
Banteng Mati itu Solok Tinggi dan Pantai Kresek itu, Pak.
Kalau yang di Banteng Mati sudah tanah sudah buat berapa lubang kira-kira? 300.
Dari sini sampai ke atas sana ya?

Ratus nih lubang yang sudah jadi ya.
Hari itu juga penanaman selesai dilakukan.
Tapi bagi Suwondo, pekerjaan masih jauh dari selesai.
Km pesisir Blitar Selatan masih belum cukup.
Baginya, selama dia masih mampu, penghijauan kawasan pesisir akan terus dilakukan.
Bye.
masuk kawasan pesisir armada karena siapapa saja ukurannya sudah expired
berarti bahwa kalau pakai latan siapapun
yang menurut saya tentu seperti pak

Matahari semakin terik.
Namun suasana di Pantai Gondomayit Blitar Selatan siang itu cukup ramai.
Pengunjung menikmati dan bermain di pinggir pantai.
Gondomayit yang dalam bahasa Indonesia berarti bau jenazah adalah pantai yang lekat dengan mitologi Kecamatan Wonotirto.
Kepercayaan orang tua setempat menyebut pantai ini tempat berkumpulnya roh jahat yang berbau anyir seperti jenazah.
Anggapan angker membuat pantai ini terbengkalai dan jadi tempat pembuangan sampah selama berpuluh tahun.
Sampai tahun 2014 lalu, Suwondo membersihkan sampah dan menanami pohon.
Dia mematahkan mitos sekaligus menunjukkan kawasan pantai yang angker ini bisa bersih dan menjadi tempat wisata.
Sekarang Pantai Gondomayit tidak lagi seseram namanya.
Pengunjung mulai berdatangan, sementara warung-warung makan mulai tumbuh dan menjadi sumber penghasilan baru.
Belum ada penanaman, ya banyak semak-semak, rumput-rumput.
Akhirnya ya alhamdulillah Mbah Wondo menanamkan tanaman itu, akhirnya sejuk untuk orang hiburan.
Orang pada datang ya? Iya. Terus jadi ramai.
Iya, jadi ramai.
Terus buka warung.
Ya, alhamdulillah lah.
Mulai buka warung.
Siang itu, Pantai Gondomayit lebih ramai dari biasanya.
Sekelompok pemain gamelan tengah melantungkan langgam Jawa bersahutan dengan debur pantai selatan Jawa.
Inilah tradisi baru Desa Tambakrejo yang sudah berlangsung selama beberapa tahun terakhir.
Yaitu ritual labuhan sebagai penanda penanaman pohon di bibir pantai.
Ritual ini sebelumnya tidak pernah ada.
Suwondolah yang memulainya bersama warga sebagai bentuk kampanye pelestarian kawasan pesisir.
Kegiatan diawali dengan persembahan tumpeng berisi hasil bumi ke lautan atau labuhan.
Lalu secara simbolis,
Suwondo dan sejumlah pejabat setempat menanam pohon di sekitar pantai.
Pesan lingkungan dari kegiatan ini cukup tersampaikan.
Kesadaran tentang peduli lingkungan kini semakin baik.
Gerakan Blitar Menanam.
Yang tentunya ini kita dorong semua lapisan masyarakat untuk giat menanam pohon-pohon untuk penghijauan.
Selama 19 tahun.
Peran Suwondo tidak hanya menyelamatkan kawasan pesisir Blitar Selatan.
Aksinya juga mampu mengubah wajah desa-desa di Blitar.
Sejumlah pantai seperti Pantai Tambak Rejo, Gondomayit, Pantai Serang, dan Pupulo.
Yang dulu sepi.
Kini menjadi alasan wisata Blitar yang dikelola secara mandiri oleh badan usaha desa.
Ekonomi desa juga tumbuh yang ditandai munculnya tempat-tempat usaha.
Yang tidak kalah penting adalah mengubah cara pandang warga desa.
Secara perlahan aksi Suwondo mampu membalik sikap beberapa tokoh desa.
Yang dulu menentang keras penghijauan di kawasan pesisir.
Satu di antaranya adalah Supeno.
Selama bertahun-tahun, ia menganggap Suwondo sebagai musuh.
Aksi penanaman oleh Suwondo dianggapnya akan membunuh penghasilannya.
supeno menanggung pembunuhan pembunuhan
Supeno adalah pemilik lebih dari 5 hektar lahan yang ditanami tebu.
Sebagian besar lahannya terletak di pesisir pantai.
Sekarang Supeno malah menghibahkan semua lahannya di pesisir.
Untuk ditanami pohon-pohon keras.
Panen tebu awal 2019 adalah yang terakhir baginya.
Dulu ditanami apa dulu sini nih lahan Bapak ini?
Kok sekarang nggak mau tanam tebu lagi?
Ya, karena pemerintah itu membutuhkan penghijauan.
Saya rela untuk tanami penghijauan itu.
Nggak rugi, Pak?
Tidak ada masalah.
Pak, dulu kenapa kok
Dulu pasti kan nggak mendukung ya, namanya dulu ya.
Dulu belum kenapa? Tahu. Dulu.
karena gini pak
Nggak mendukung? Karena gini, Pak.
Pemerintah belum ada yang.
Masyarakat belum ada yang bisa menyelesaikan.
Sekarang sudah bisa menyelesaikan masyarakat.
Ya, Pak Wondo itu yang kesatunya.
Ini Pantai Bandeng Mati ini saya membuat lubang ini sudah hampir cukup.
Setelah itu saya membujur dari Pantai Gayasan sampai ke arah timur Jebring.
Timurnya Pantai Banteng Mati.
Itu akan saya buat lubangan lajur.
Terus membuat lubang terus ini.
Pokoknya sebelum hujan ini saya harus siap membuat lubang jauh masih 15 kilo.
Yakin itu bisa terwujud ya sebelum
Gusti Allah yang banyak kebenaran.
Mungkin saya dibenarkan itu, Pak. Rahayu, rahayu.
Usia Suwondo.
pertama pertama pertama

Ia tahu semakin lama tubuhnya makin melemah.
Tapi Suwondo tetap bertekad melestarikan lingkungan pesisir Blitar.
dua tahun mengembang hujan